Semakin mendekati Hari Raya Idul Fitri, artinya semakin lengang ruas jalan di ibu kota.
Banyaknya kendaraan yang keluar dari Jakarta untuk mudik menjadi jalankan ibu kota sepi.
Jarang sekali kita bisa melihat jalan protokol seperti di daerah Bundaran Hotel Indonesia ini.
Sepi dan lengang seperti saat ini.
Memang jumlah kendaraan di Jakarta semakin berkurang kian harinya menuju Hari Raya Idul Fitri.
Dan dari data PT Jasa Marga sendiri mengatakan bahwa sudah lebih dari 1 juta kendaraan mobil yang keluar dari Jakarta untuk mudik.
Itu belum termasuk dengan sepeda motor.
Dan tidak hanya di Bundaran Hotel Indonesia saja, di jalan protokol lain seperti contohnya di Jalan Gatot Subroto juga sudah mulai lengang.
Tadi saya sempat menghitung dan jumlah kendaraan lewat per menit hanya sekitar 30 kendaraan saja.
Belum lagi di tol dalam kota, di mana jumlah kendaraan lewat hanya sekitar 70 saja.
Namun kemungkinan besar jumlah kendaraan akan sedikit lebih ramai nanti pada Hari Raya Idul Fitri.
karena warga jakarta akan menemukan kendaraan yang lebih ramai
Yang tinggal di Jakarta akan mulai berkeliling untuk mengunjungi sanak saudara merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Katrina Inandia, Jakarta.